Ruang sidang utama Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang tengah menggelar sidang lanjutan dalam perkara dugaan pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Berubah menjadi tegang. Hal ini terjadi saat kuasa hukum terdakwa Ferdy Sambo mengajukan sejumlah pertanyaan kepada saksi Richard Eliezer.
Dalam kesempatan itu, Arman Hanis menanyakan konsistensi Richard Eliezer dalam keterangannya pada BAP.
Dalam keterangannya pada 5 Agustus silam, Richard Eliezer menyatakan bahwa dirinya sama sekali tidak menembak Yosua.
Namun pada keterangan 6 Agustus, Richard menyatakan dirinya ikut menembak lalu dilanjutkan oleh Ferdy Sambo. Ya harus saya tanyakan. Iya, makanya saya Makanya saya jelaskan, Bapak. Harus saya tanya. Saudara penasihat hukum beri kesempatan saksi untuk menjawab. Baik, ya mulia. Ya, saya mau jelaskan bahwa ini saya harus saya tanyakan karena tidak konsisten yang mulia. Begini Bapak, Bapak bayangkan.
Dari tanggal 8 Juli sampai di bulan Agustus itu saya didoktrin terus menerus oleh klien Bapak tentang skenario. Siapa yang doktrin? Di mana?
Di lantai 3.
Saudara penasehat hukum tidak perlu sampai membentak.
Saya mencoba mengingat ingat kembali kejadian demi kejadian, Bapak kira segampang itu?
Mengingat kembali kejadian.
Tidak konsisten, sudah setelah saudara tidak ada.
Bapak, penasehat hukum ini menanya sama saksi.
Saya tanyakan ini tidak konsisten.